Kami baru saja mendapatkan berita sebuah bangunan yang berada di Jalan Kota Bambu Selatan, Palmerah, Jakarta Barat roboh pada Senin pagi tadi.
Ya, belum diketahui pasti penyebab robohnya bangunan tersebut, namun sejumlah orang yang berada di sekitar bangunan langsung dievakuasi petugas.
Seperti inilah rekaman video amatir warga yang memperlihatkan saat proses evakuasi terhadap sejumlah orang yang sempat terjebak dalam peristiwa robohnya bangunan yang berada di Jalan Kota Bambu Selatan, Palmerah, Jakarta Barat pada Senin pagi tadi.
Tampak sejumlah orang dievakuasi petugas damkar ke tempat yang lebih aman. Belum diketahui pasti penyebab robohnya bangunan tersebut.
Proses evakuasi korban masih terus dilakukan petugas. Dan untuk mengetahui informasi terkini di lokasi kejadian sudah terhubung bersama kami anchor CNN Indonesia Rifana Pratiwi di lokasi kejadian. Ya, Rifana, bagaimana kondisi gedung rubuh di Slipi? Apakah ada korban jiwa? Ya, selamat pagi Maggie dan juga Amel. Saya
Saya ada satu unit ruko atau rumah toko yang roboh dan sampai saat ini kita belum mengetahui sebetulnya apa penyebab robohnya satu unit ruko ini.
Kalau Anda lihat keadaannya memang sudah hancur lebur dan mengenai salah satu gerai minimarket yang saat ini ditandai dengan adanya penutupan dengan garis polisi.
Untuk mengetahui sebetulnya apakah ada korban jiwa ataupun ada masyarakat dan juga warga yang terjebak di dalam ruko ini, kita akan langsung berbincang dengan Kapolres Jakarta Barat.
Ada Pak Audi Latuheru. Selamat pagi, Pak Audi.
Pak Audi, ini bisa disebutkan mungkin apa saja sebetulnya penyebab dari robohnya ruko ini, karena ini tiba-tiba sekali ya Pak ya, kejadiannya baru pada pukul 9.20 waktu Indonesia Barat, Pak.
Kalau mencari penyebabnya tentu kita butuh waktu ya.
Sekarang kita fokus bagaimana penanganan korban.
Jadi kita sudah cek.
Sementara korban hanya ada korban luka, 3 orang.
Itu namanya Iqbal, kemudian Ervan sama Febriani.
Ya, hanya 3 korban luka sementara.
Kita fokus dulu itu memastikan ada korban atau tidak.
Kemudian sekarang sudah ada teman-teman dari Basarnas.
Ini mereka akan masuk.
Masih menunggu satu alat lagi untuk pengamanan mereka, karena kalau tidak menggunakan alat itu juga mereka juga bisa menjadi korban.
Ini bangunan masih kelihatan labil.
Waktu runtuh lagi.
Pak, korban jiwa itu apakah pegawai gerai minimarket atau yang saya dengar ini dari ojek online dan juga warga yang lewat, Pak?
Belum ada korban jiwa.
Tidak ada.
Yang korban luka itu, Pak?
Ya, korban luka.
Pegawai minimarket atau warga dan juga Sementara.
Semua yang di dalam gedung itu semuanya aman.
Yang terkena itu adalah runtuhan yang jatuh keluar, yang mengenai orang di luar dari bangunan. Ya.
Nah, ini kemudian apa yang akan dilakukan, Pak?
Karena kan ini masih labil, tadi Bapak sudah sebutkan ya bahwa ini bisa berpotensi kemudian ambruk dan juga roboh dan bisa mengenai bangunan di sekitarnya dan juga orang-orang lewat.
apa yang akan dilakukan
Satu, kita ngurus korban dulu.
Yang kedua tentunya kita pastikan lagi bahwa memang di dalam tidak ada korban.
Itu sebabnya kita menunggu proses yang akan dilaksanakan oleh Basarnas. Ya.
Setelah itu baru kita lakukan tindakan-tindakan lanjut.
Tidak perlu saya sampaikan dulu di sini, oke?
Pak, korban lukanya ini dibawa ke mana, Pak?
Yang saya dengar ada beberapa rumah sakit.
Rumah sakit Pelni yang terdekat dengan sini.
Rumah Sakit Tarakan dan Rumah Sakit PLN.
Oke, terima kasih sekali Pak Audi atas waktunya.
Nanti kita tunggu bagaimana proses penanganan dari robohnya salah satu ruko di daerah Jakarta Barat ini.
Kalau Anda lihat memang kemacetan.
Ini terjadi sampai 2 km karena banyak sekali warga yang ingin menonton dan juga mengambil gambar mengabadikan robohnya salah satu unit ruko ini.
Saya ulangi sekali lagi, ada 3 warga yang menjadi korban luka.
Dan sudah dibawa ke Rumah Sakit Tarakan dan juga Rumah Sakit Pelni.
Korban luka tersebut adalah dua pengemudi ojek online dan satu lagi adalah warga perempuan yang sedang melintas di gang di sebelah ruko ini.
Sementara untuk para pegawai gerai minimarket yang berada pada di dalam.
Tadi kami sempat bertanya kebetulan kepada beberapa saksi mata bahwa mereka para pegawai dari minimarket ini sudah sempat mendengar adanya bunyi retakan.
Kemudian mereka langsung berhamburan keluar.
Dari ruko tersebut untuk menyelamatkan diri.
Artinya tidak ada satupun pegawai gerai minimarket yang kemudian terjebak di dalam reruntuhan ruko ini.
Namun tadi berdasarkan keterangan dari Kapolres Jakarta Barat bahwa tindakan lebih lanjut untuk bisa memastikan tidak ada yang terjebak di dalam ruko yang roboh ini.
Akan ada tim bantuan dari Basarnas untuk mengecek kembali ke dalam.
Di sini Anda bisa lihat ada kren ataupun kendaraan alat berat.
Anda bisa lihat di sini ada crane yang tadi sebelumnya pada saat kami datang memang dipakai untuk mengangkut ataupun mengangkat beberapa reruntuhan-reruntuhan.